Dan ini adalah beberapa polemik yang terjadi akibat adanya taksi Uber di seluruh dunia.
Ini beberapa titik saja, sesungguhnya masih ada beberapa, namun kita ambil beberapa yang memang menarik untuk kita bahas.
Di New York, tadi seperti saya mengutip apa yang disampaikan oleh Dewan Transportasi di Jakarta yang menyatakan bahwa.
Ini tanggung jawab pemerintah yang harusnya menyiapkan alat transportasi publik yang memang layak, kemudian murah, nyaman.
Itu saya sepakat dengan itu menjadi pekerjaan rumah untuk pemerintah.
Namun Anda bayangkan New York sekalipun, negara-negara besar seperti New York dan London.
Siapa yang berani menyangkal mereka memiliki alat transportasi luar biasa bagus?
Siapa yang bisa menyangkal mereka merupakan negara maju dengan alat transportasi yang sudah masif melayani masyarakat?
Tapi Anda tahu Uber tetap tumbuh di sana. Uber tetap memiliki peminat di sana.
Artinya tidak bisa serta merta kita juga menyalahkan apa yang keadaan seperti saat ini.
Di Bogota juga demikian. Kemudian kita lihat di Jakarta juga terjadi polemik taksi Uber di dunia.
Yang terjadi kemudian adalah tampaknya ketidaksiapan kita untuk menikmati, untuk melakukan.
Ataupun juga mengucapkan selamat datang untuk kemajuan teknologi.
Perubahan transisi yang sangat cepat terkait untuk penggunaan jasa transportasi tampaknya belum siap dilakukan oleh beberapa pihak.
Dan saya juga mengutip dua pejabat yang mengatakan mengenai.
Ataupun memberikan opini mereka terkait Uber.
Untuk Ahok sendiri menyatakan bahwa aplikasi untuk transportasi itu merupakan tuntutan zaman.
Sementara tadi kita lihat Rudiantara juga mengatakan bahwa ini merupakan keniscayaan.
Tidak ada yang bisa menolak kemajuan teknologi.
Yang harus dilakukan adalah kita jangan jadi manusia yang hidup di zaman yang salah.
Ketika zaman saat ini memacu kita harus bersama-sama simultan dengan pergerakan teknologi.
Kita harus bisa mengimbanginya.
Dan menuntut melulu.